Saya takut juga kena petir, Pak.
Sebentar lagi, Pak, udah nyampe di tempat berteduh. Aku udah kuat.
Sebentar lagi, Pak. Ayo, Pak.
Tolongin suami saya, Pak. Pak yang kuat. Pak, Pak, Pak, Pak, Pak.
Tolong, Pak, suami saya harus dibawa ke rumah.

Saya bayarin ya gerobaknya, Pak.
Yang bawa siapa, Bu? Saya lagi capek nih.
Udah, Pak, saya yang mau sendiri, Pak.
Astagfirullahaladzim, Pak, ada kecelakaan, Pak.
Kepala aku sakit banget.
Astagfirullahaladzim, Allah Akbar.
Akbar, Pak. Allah.
Pak.
Ayo, Pak, ayo, Pak.
Ayo, Pak, bertahan, Pak. Ayo, Pak. Ayo, Pak. Ayo, Pak.
Kasihan juga mereka.
Saya takut juga kena petir, Pak.
Sebentar lagi, Pok.
Udah nyampe.
Tempat berteduh. Aku udah kuat mati.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Ya Allah. Berat banget, Pak. Iya. Aduh, gimana nih, Pak? Pak, tolong cari gergaji.
Pak, buat motong kayu ini, Pak. Iya, Pak, cepetan, Pak.
Cepet dikit, Pak. Iya, Pak. Ya. Ayo banget, Pak.
Awas, pelan-pelan. Ada, Pak. Ayo. Awas, Pak, awas.
Ya udah Pak, saya ngambil gerobak dulu ya. Bapak tunggu di sini. Iya.
Ilusi dunia seakan berkuasa.
Ribuan langkah mengejar mimpi.
Tak peduli dunia.
Ayo, Pak. Awas, Pak, hati-hati.
Sang Ilahi Kau ingkari.
Kenapa menantu dan anak saya, Bu?
Ketimpa pohon, Bu.
Banyak ayam, Pak.
Iya, di berapa banyak ayam, Pak.
Dari mana datangnya nih?
Pak usir, Pak, usir, Pak. Ayo, Pak.
Pak, ini anak dan menantu saya, Pak.
Tolong bawa ke rumah, Pak, bantuin saya, Pak. Ya.
Iya, baik, Bu. Ayo tolong.
Kita bantu suaminya dulu.
Pak, satu lagi, Pak. Satu lagi, Pak.